Bertahannya tim petahana dalam arena pemilihan umum.
Tidak membuat kubu penantang menyerah dalam mengambil hati rakyat.
Apa saja program yang akan mereka hadirkan untuk menjawab kesejahteraan sosial?
Jangan lewatkan debat terbuka pertama.
Pilgub Jawa Tengah.
Jumat, 20 April, jam 7 malam.